Salah satu sekolah yang terserang wabah hepatitis ini adalah SDN Mekarjaya 30 Sukmajaya Depok, Jawa Barat.
Di sekolah ini ada 10 siswa yang terjangkit virus hepatitis A dalam waktu hampir bersamaan.
Saat dikonfirmasi, pihak sekolah pun membenarkan wabah hepatitis yang menyerang sejumlah siswanya.
Siswa yang terjangkit virus hepatitis A berasal dari kelas yang berbeda satu sama lain.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.